Ribuan warga Solo dan sekitarnya sejak Jumat pagi tadi mendatangi Gedung Graha Saba, gedung pertemuan milik keluarga Presiden Joko Widodo di kawasan Sumber, Kota Solo.
Mereka mengantre untuk mendapatkan 2.000 paket bingkisan Lebaran yang disiapkan oleh keluarga presiden.
Semula sebagian warga sempat khawatir tidak bisa mendapatkan bingkisan karena tidak mendapatkan kupon untuk ditukarkan dengan bingkisan.
Tetapi setelah menunggu beberapa saat, semua warga yang datang bisa mendapatkan bingkisan dari Presiden.
Setiap bingkisan berisi 5 kg beras, minyak goreng, teh, dan amplop berisi uang.
Petugas keamanan memeriksa dengan ketat setiap warga yang akan masuk.
Selain berharap bingkisan, warga juga bisa bersalaman dengan presiden dan keluarganya.
Presiden kemudian melanjutkan kegiatan dengan sholat Jumat dan memberikan pembekalan secara tertutup pada ratusan prajurit.
Kopassus di Markas Karang Menjangan Solo.
Sementara itu besok Presiden juga direncanakan melakukan open house serupa dan pembagian bingkisan Lebaran di Yogyakarta.